Kan Intan anaknya mama. Berarti Intan adik aku dong, Oma.
Bukan. Asal kamu tahu ya.
Intan itu yang menyebabkan keluarga kamu berantakan.
Dan dia yang menyebabkan mama kamu ini meninggalkan kamu.
Dia bukan anak papa kamu, tapi dia anak lelaki lain.
Benar, mamanya Intan ini adalah mama aku.
Iya, Mas. Ini anak kamu kan?
Berarti dia anak aku juga.
Opa bilang mama udah meninggal.
Papa juga bawa Tiara ke kuburannya Mama.
Maksud kamu apa kalau kamu bilang aku udah meninggal?
Papa udah bohong.
Tiara. Papa jahat. Papa jahat sama Tiara. Papa nggak tahu harus.

Tante Maya terus mencari.
Kalau ternyata mamanya Intan itu adalah mama kamu.
Yang penting kan sekarang kita udah bersama.
Tiara juga.

Dari dulu Tiara pengen banget punya mama kayak mama.
Ternyata kenyataannya Mama adalah mama kandungnya Tiara.
Dari awal pun aja mama juga udah ngerasa.
Pas ketemu kamu.
Mama ngerasa ada yang beda.
Ternyata bener kan?
Intan adik aku, Ma.
Kenapa Tiara malah memeluk perempuan itu?
Harusnya dia kan marah.
Harusnya dia misahin Ardi dari perempuan itu.
Aku harus terus menghasut Tiara untuk memisahkan mereka berdua.
Intan itu bukan adik kamu.
Kan Intan anaknya mama.
Berarti Intan adik aku dong, Oma.
Asal kamu tahu ya.
Intan itu yang menyebabkan keluarga kamu berantakan.
Dan dia yang menyebabkan mama kamu ini meninggalkan kamu.
Dia bukan anak papa kamu.
Tapi dia anak lelaki.
Lain.
Dia hasil perkosaan.
dia hasil perkosaan
Pak.
dia milik papa
Udah cukup.
Kamu jangan ngomong sembarangan ya soal Intan.
Aku gak bakalan percaya kalau Oma ngomong kayak gitu.
Kalau kamu gak percaya.
Mereka ini nggak akan bisa ngelak.
Bahwa Intan itu penyebab pecahnya mama dan papa kamu.
Pa, apa benar semua itu, Pa?
Pa, jawab, Pa. Jawab.
Kamu lihat sendiri kan?
mereka gak bisa ngelak

Asal kamu tahu ya, Intan itu yang menyebabkan keluarga kamu berantakan.
Aku gak mau.
Aku mau pulang.
Udah, percuma kamu nangis.
Kamu akan dikirim ke panti.
Aku gak mau.
Mama masih ke sini.
Dan gak jemput aku?
Lu tenang aja.
Kita akan cari cara.
Buat lo pulang ke rumah, ya.

Mas, kita harus ke sana, Mas.
Kita harus jemput itu.
Kalau kamu mau pergi, pergi aja.
Asal kamu tahu ya.
Intan itu yang menyebabkan.
Keluarga kamu berantakan.
Dan dia yang menyebabkan.
Mama kamu ini meninggalkan kamu.
Dia bukan anak papa kamu.
Dia anak lelaki lain.
Aku akan bantu Intan.
Dengan satu syarat.
setelah aku bantu
Bantu Intan, kamu ikut aku ke rumah.
Ardi, kamu ini apa-apaan sih?
Ma, dia masih istriku.
Itu yang aku tunggu-tunggu, Mas.
Untuk tinggal bareng sama kamu lagi.
Biarkan aku selesaikan ucapanku, Nay.
Setelah aku bantu Intan.
Kamu ikut sama aku ke rumah.
Intan gak ikut tinggal sama kita.
Intan mau tinggal di mana?
Dia tuh gak bisa hidup, Mas.
Tiara selama ini hidup tanpa kasih sayang kamu, Nay.
Intan pun pasti bisa ngejalanin.
Kamu silakan pergi.
Bawa ayah anak itu ke sini.
Atau saya akan menelpon polisi.
Yang menyatakan bahwa.
Kamu mengaku-ngaku sebagai Ibu Intan.
Aku gak akan biarin Intan tinggal di panti asuhan.
Aku harus bawa dia untuk keluar dari sana.
Mudah-mudahan Nailah berhasil menemukan suaminya.
Dan bisa segera menjemput Intan.